Mau ngasih tahu kamu, perusahaan suami kamu itu udah mau bangkrut. Setelah perusahaan suami kamu bangkrut, kamu bisa hidup sama aku. Kita, aku ngelakuin ini semua bukan buat aku aja.
Damian, aku tahu kamu ngelakuin ini. Ikhlas, Pak.
Mandiri itu tugas kita sebagai orang tua. Kita harus ikhlas, Pak, ikhlas ya. Ya tapi dia... Ah, udah deh. Berisik banget sih berdua. Udah bagus saya masukin tempat ini. Dipikir gratis apa masuk sini? Bayar, Pak. Bayar, Bu. Gitu aja kok repot sih. Ayo cepetan masuk. Dapat orang gak enak tau gak? Ma, Mama. Apa sih? Aku mau ganti handphone kayak gini dong.
Kirain mahalnya seberapa sih?
Aduh, gitu beli aja deh.
Tuh beli dua.
Iya, beli dua.
mama juga mau beli kayak gini
Bagus kan? Lucu yang ini. Mau
Pokoknya kita shopping.
Gimana tadi Misteri?
Semua lancar, Bu.
Gak ada masalah.
Serius.
nggak masalah bohong
Oh.
Bagaimana bisa aku kasih tahu Galih soal sikap istri dan anak tirinya yang sebenarnya?
Kalau dia aja sangat menyayangi mereka.

Memutarbalikkan fakta.
Mungkin rugi sebanyak ini.
Beberapa hari yang lalu saya dapat berita bagus tentang keuangan.
Tapi maaf, itulah kenyataan yang sebenarnya, Pak.
Sudah 3 hari ini Pak Demian tidak masuk.
Tidak ada kabarnya, Pak.
Sudah 3 kali kita kalah tender besar.
Tapi uang perusahaan sudah cukup banyak keluar.
Dan ada orang dalam yang sudah menjual saham-saham dan bermain tender tanpa sepengetahuan aku.
Bagaimana ini bisa terjadi selama aku tidak ada?
Apa yang terjadi, Devita?
Aku juga bener-bener gak tahu, Mas.
Aku juga kecolongan.
Semua divisi udah aku cek.
Udah aku research.
Tapi aku benar-benar gak tahu, Mas.
Aku bangkrut, Devita.
Aku tahu pelakunya, Mas.
Kok Damian, Mas?
Kenapa kamu bisa nuduh dia?
Karena udah 3 hari dia nggak masuk kantor.
Dan saya hubungin HP-nya juga nggak aktif.
Iya, tapi bukan berarti dia, Mas.
Mungkin dia sakit atau terjadi sesuatu.
Kan belum tentu dia, Mas.
Lalu siapa yang ngambil itu?
Aku gak sanggup untuk kasih tahu ke kamu, Mas.
Karena aku tahu kamu pasti akan kecewa.
Gak mungkin ibu melakukan hal itu.
Nggak mungkin dia menghancurkan perusahaan sendiri.
Aku udah duga pasti kamu akan ngomong kayak gitu.
Dia udah membangun perusahaan itu selama bertahun-tahun.
Dan dengan segampangnya dia kasih posisi itu ke aku.
Itu gak masuk akal, Mas.
Ibu tuh benci sama

Ya, Ibu nggak mungkin melakukan hal itu.
Aku udah yakin dan udah duga kamu pasti nggak akan percaya kan?
Mas, coba kamu pikir secara logika ya.
Dia udah membangun perusahaan itu selama bertahun-tahun.
Dan dengan segampangnya dia kasih posisi itu ke aku.
Itu gak masuk akal, Mas.
Ibu tuh benci sama aku.
Dan posisi itu ibu yang nunjuk ke kamu, kan?
Mas, ibu lagi sandiwara.
Supaya kamu yakin kalau ibu tuh bener-bener suka sama aku.
Gak mungkin, Evita.
Aku udah duga kamu pasti gak akan percaya sama aku.
Tapi kalau kamu nggak percaya ini.
Kamu perlu bukti.
Kamu periksa ruangan.
Kali.
Demi Allah, Ibu nggak pernah menjual aset peninggalan ayah kamu.
Percaya sama ibu.
Ya Allah, apa yang kamu lakukan?
Ya Allah kali.
Kamu gak percaya sama Indi?
Demi Allah kali.
Percaya sama ibu.
Kamu ngapain beli sapu?
Ini ibu bilang nggak terlibat.
Bukti penjualan ini sudah sah.
Kenapa berkas ini?
Bisa ada di laci ibu.
Jadi kamu ngejual semua asetnya.
Makanya aku ke sini mau ngasih tahu kamu.
Perusahaan suami kamu itu.
Udah mau bangkrut.
Setelah perusahaan suami kamu bangkrut.
Kamu bisa hidup sama aku.
Aku ngelakuin ini semua.
Bukan buat aku aja.
Tapi buat kamu.
Aku tahu kamu ngelakuin ini buat aku.
Tapi kamu pikir dong.
Nanti kalau Mas Gali sampai tahu gimana?
Vita, Vita, kamu tenang aja ya.
Kamu kan benci banget.
Sama mertua kami.
Kamu tinggal taruh ini.
Di atas meja kerjanya mertua kamu.
Aku kecewa sama ibu.
Ibu sudah merusak.
Dan menghancurkan perusahaan sudah Bapak bangun.
Kamu menuduh.
Sudah terbukti kan, Mas?
Semuanya ada di meja.
Sebelum semua aset warisan ayah kamu dijual lagi sama ibu kamu.
Gali, demi Allah, Ibu nggak pernah ngelakuin itu, Nak. Semua sudah jelas, Bu. Nggak perlu dijelaskan lagi. Ibu ikut saya, Bu. Gali, jangan. Pergi dari sini, Bu. Jangan, Gali. Jangan. Jangan, jangan, dengarkan Ibu dulu, Nak. Demi Allah, Gali. Jangan, Gali. Ibu nggak melakukan apa-apa. Jangan usir Ibu, ya Allah. Gali, percaya sama Ibu, Nak. Jangan usir Ibu, Nak. Mulai detik ini.
Ibu pergi dari sini.
Ibu sudah membunuh cucu.
Pernah ngelakuin itu, Nak. Demi Allah, percaya sama ibu.
Aku udah gak percaya sama ibu.
Gali! Gali, ya Allah, Gali! Jangan lakuin ini.
Kembali. Ya Allah.
Sadarkanlah anakku.
Sama